Hingga Senin malam, korban luka akibat gempa magnitudo 5,6 di Cianjur.
Terus berdatangan ke RSUD Sayang Cianjur.
Membludaknya pasien membuat tenaga medis harus merawat para pasien di parkiran rumah sakit.
Dengan beralaskan terpal.
Selain RSUD Sayang, Pemkab Cianjur juga akan merawat para korban luka.
Di beberapa rumah sakit di Sukabumi.
Gempa yang mengguncang Cianjur Senin siang meluluh lantakan.
Sebagian besar wilayah permukiman warga.
Salah satunya Kampung Panumbangan, Desa Cibulakan, Kecamatan Cugenang.
Di pabrik beras Haji Agus Salim, sebanyak 200 warga berlindung dengan fasilitas sangat minim.
Mereka membutuhkan bantuan makanan, obat-obatan, tenda, makanan bayi, selimut, dan pakaian.
Di penampungan ini atau di sekitar lokasi ini ada 7 orang yang meninggal dunia.
Dan beberapa orang lainnya luka-luka.
Saya tidak bisa berkata-kata ini pemirsa.
Salah satu korban yang saat ini belum bisa dievakuasi ini.
Warga juga masih menunggu bantuan seperti misalnya ambulan dan juga berbagai kebutuhan lain.
Air, makanan, obat-obatan.
Dan yang paling penting adalah tenda yang bisa mereka gunakan untuk sementara berteduh.
Siang detik-detik gempa ini menimbulkan kepanikan warga Cianjur.
Mereka berlarian keluar rumah maupun gedung untuk menyelamatkan diri.
Sejumlah rumah rusak parah.
Tak hanya itu, banyak warga termasuk anak-anak terluka akibat tertimpa puing saat berada di dalam rumah.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil meminta warga untuk tetap waspada adanya gempa susulan.
Hingga Senin malam, korban tewas akibat gempa bertambah menjadi 162 orang.
Ada 162 yang meninggal dunia.
Mayoritas patah tulang dan berhubungan dengan luka-luka karena tertimpa atau kena benda tajam.
Gempa pun membuat tebing yang berada di ruas jalan Cianjur menuju Jakarta di Kampung Cugenang, Cianjur longsor.
Akibatnya badan jalan dari dua arah tertutup.

Di Kota Bogor, puluhan karyawan panik berhamburan keluar gedung untuk menyelamatkan diri.
Kepanikan serupa juga terjadi di area Mall Botani hingga perkantoran dan Balai Kota Bogor.
Di Depok, sejumlah PNS yang tengah bekerja panik dan berhamburan keluar.
Para ASN ini keluar dari lantai 8 dengan menggunakan tangga darurat.
Sementara itu sejumlah pegawai di lingkungan Pemprov DKI Jakarta juga panik dan berhamburan keluar gedung.
Tim Liputan CNN Indonesia.